Kepala Dinas Ketenagakerjaan, Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta Andriansyah mengungkapkan hal ini di sela-sela rapat kerja dengan Komisi B DPRD DKI Jakarta Senin siang di gedung DPRD DKI Jakarta.
Andriansyah menjelaskan meski tidak akan melakukan revisi terhadap kenaikan UMP yang tertuang dalam surat keputusan Gubernur nomor 1517 tahun 2021, di dalam SK tersebut diberikan kelonggaran bagi perusahaan-perusahaan yang industrinya tidak mengalami pertumbuhan selama pandemi COVID-19.
Dengan keluarnya surat keputusan Gubernur DKI Jakarta ini, maka upah minimum Provinsi DKI Jakarta pada 2022 menjadi sebesar Rp4.641.854.
Kenaikan ini didasarkan pada proyeksi pertumbuhan ekonomi oleh Bank Indonesia, Bappenas dan rilis dari BPS.